Dikelilingi pepohonan dan udara sejuk kaki Gunung Halimun Salak, Bogor, Jawa Barat.
Para musisi mancanegara bersanding dengan musisi ternama dalam negeri.
Menawarkan permainan musik yang apik.
Aku bisa, kalau aku pribadi sih lebih suka yang outdoor.
Kayak menghirup udara bebas gitu.
Para pengunjung pun bisa melakukan berbagai aktivitas.
Sembari menikmati musik di atas panggung.
Konsep memadukan musik dan juga alam kini semakin populer dan mulai digemari masyarakat.
Dan terlihat di sini animo masyarakat cukup ramai.
Salah satunya adalah di Eco Music Camp ini.
Di mana Anda bisa berkemah sekaligus menikmati musik dari musisi mancanegara maupun Indonesia.
Dan berkenalan lebih dekat dengan alam sekitar.
Banyak yang bilang paling enak menikmati musik itu di alam bebas, di alam raya.
Kalau Glenn sendiri melihat konsep musik yang menyatu dengan alam itu seperti apa?
Setuju, karena memang kalau bicara musik itu salah satu impian sih sebenarnya.
Buat saya, buat teman-teman musisi.
Untuk bisa main sedekat mungkin atau sebebas mungkin berada.
Di alam.
Mendengarkan musik bersimfoni dengan alam sekitar.
Menjadi oase bagi masyarakat urban untuk rehat sejenak dari hiruk-pikuk rutinitas.
Di Indonesia, pionir pagelaran musik bertaraf internasional yang berlangsung di alam terbuka adalah Festival Jazz Gunung.
Festival ini digelar di kawasan Gunung Bromo, Probolinggo, Jawa Timur.
Gria Putri, Bogor.